Ini telepon saya angkat dulu ya.
Ya Pak, saya udah ketemu sama Henry, Pak.
Terus dia ada bicara apa?
Iya, pas Henry mau jelasin soal Iqbal.
Terus sekarang kondisinya gimana, Ren?
Masih hidup?
Kasih ke anak saya.
Makasih ya, Bu.
Hari ini udah selesai ya.
Mbak-mbak ketemu lagi minggu depan.
Semoga Keisha suka.
Ya, suami ibu dan anak ibu.
Akhirnya Keisha datang.
Gue bisa ketemu lagi sama Keisha.
Ayo, Bu.
Bapak-bapak harap tunggu di ruang tunggu ya.
Tolong selamatin dia.
Dia saksi penting.
Baik, kami akan berusaha.
Sepertinya ada yang sengaja meracuni saudara Henry.
Saya akan update laporannya kepada komandan.
Kita bisa kecolongan kayak begini.
Om Irfan benar-benar.
Orang yang sangat berbahaya.
Dia pakai segala macam cara.
Kalau begini caranya.
Kita susah dapat informasi.
Ya, semoga aja.
Sekarang gue ke depan dulu.
Ada yang ngikutin kita.
Dia ke sini apa enggak.
Memastikan kondisi Henry.
Kalau dugaan gue benar.
Dia pasti ngikutin sampai ke sini.
Itu kan mobil yang tadi.
Dia suruhan Om Irfan.
Ya, gue udah sempet bawa ke IGD.
Tapi dia gak ketolong.
Henry sudah meninggal.
Jadi Henry meninggal.
Berarti gue berhasil.
Kalau gitu mending secepatnya gue cabut.
Sebelum gue dicari polisi.
Ternyata bener dugaan gua.
Tapi rencana gue berhasil.
Dia nggak curiga.
Bahkan dia nggak masuk terus ngecek.
Mau gak apa-apa?
Halo bos, Henry sudah meninggal.
Saya tadi nggak sengaja dengar temannya Aldebaran.
Dia mengatakan kalau Henry sudah tidak tertolong.
Dia meninggal, bos.
Nah, temennya itu yang mengantar Henry ke rumah sakit, Bos.
Apalagi yang bisa kamu lakukan sekarang, Al?
Semua jalan kamu sudah tertutup.
Keluarga kamu pada akhirnya harus membayar kesalahan kalian.
Kalaupun ada celah lain buat kalian.
Dan malapetaka yang terjadi pada Jesse.
Harus kalian bayar.
Yuk, langsung masuk yuk. Macam-macam.
Lo gak akan pernah bisa.
Bagaimana, Pak, perkembangannya?
Ditemukan sebuah burger.
Yang baru sedikit dimakan.
Di dalam sel saudara Henry.
Dan diduga burger itu mengandung racun.
Tim kami sudah memeriksanya ke lab untuk diperiksa.
Tamu yang datang berkunjung.
Adalah yang memberikan burger tersebut.
Kepada saudara Henry.
Tolong perketat lagi penjagaan untuk Henry.
Karena Henry ini kenal dengan Iqbal.
Buronan polisi yang kabur itu, Pak.
Ada orang yang.
Mau menyingkirkan Henry.
Iqbal ini nggak bisa ditemukan.
Kami akan perketat pengawalan kepada Saudara Henry.
Terima kasih, Pak.
Sebentar, Pak, saya mau telepon dulu ya.
Kamu tenang ya, Mas.
Kita pasti akan nemuin cara kok.
Untuk membuktikan kalau mama itu nggak salah.
Dan di saat waktu itu tiba.
Yakin Om Irfan pasti akan menyesalinya, Mas.
Karena kebenaran akan terungkap.
Begitu pula dengan kejahatan.
Sekarang paling masalahnya cuma waktu aja.
Sejahtera, Pak. Dan sekarang sedang penanganan medis. Saya, Pak Angga, dan polisi menunggu di sini, Pak.
Dan tadi, Pak.
Menurut keterangan polisi.
Ada tamu sebelum kita datang sana.
Yang menemui Henry, Pak.
Dan dia membawa burger yang beracun.
Sekarang burger itu.
Sedang diperiksa di lab, Pak.
Orang suruhan Pak Irfan.
Yang sudah membawa burger itu, Pak.
Saya juga udah minta tadi ke pihak kepolisian.
Penjagaan untuk Henry.
Sekarang kita cuma bisa berdoa aja, Pak.
Gini Ren.
Kamu terus perketat penjagaan ya.
Jaga terus Henry, jangan sampai kenapa-napa lagi.
Oke, makasih Ren.
Dia masuk IGD sekarang.
Randy lagi di rumah sakit.
Ya ampun, terus keadaannya gimana?
Kata Randy sih masih belum sadarkan diri ya.
Ini saya yakin banget ini ulah Om Irfan, Din.
Udah jelas ini, Nin.
Bener-bener ya, Mirvan.
Om Irfan ternyata benar-benar menghalangi setiap langkah kita, Mas.

Dulu ya, tidak bisa terlalu.
Oke, Bu. Kalau gitu.
ini ada anaknya
Bisa aja.
dapet dua orang
Dulu ya. Silahkan Pak, saya antar.
Pasti Keisha senang banget ketemu.
Mama bawa boneka buatan mama sendiri.
Udah sayang, jangan nangis ya.
Emang Keisha nangis kenapa?
Keisha benar benar.
Cuma Elsa yang bisa bikin dia tenang.
Begitu digendong Elsa.
Keisha langsung berhenti.
Yang udah di freezer sama.
Aja ya buat stok di rumah.